Kalau gue, Edo, Ari sama Ivan udah berhasil bikin Mondi panas.
Setelah Mondi dapat telepon dari Erik bahwa salah satu pelanggannya nggak ngambil barang ilegal lagi dari Mondi.
Tapi beberapa anak geng serigala bahas soal Rotters and Year.
Dan Mondi mutusin untuk ikut karena pengen ngalahin Boy yang tahun lalu jadi juaranya.
Mondi berharap kalau dia menang lawan Boy, geng serigala bisa balik ditakuti.
Dan jangan lupa terus kabarin gue.
Gue juga harus ikut road race end year.
Karena di situ.
Gue punya banyak kesempatan untuk nyelakain Boy dan juga Mondi.
Bisa gak sih lo biasa aja ngeremnya?
Bisa agak diem terus turun.
Ini juga mau turun.
Lo dianterin sama Boy?
Aduh, lo udah lihat sendiri masih pakai nanya.
Kan udah dianterin.
Kayaknya temen lo harus diajarin bilang terima kasih deh.
Soalnya dia nggak pernah bilang kayak gitu.
Udah nyaut duluan.
Gue harus ganti jaket soalnya basah.
Gue udah nyelamatin lo juga.
Gue udah bantuin lo juga.
Kalau bukan karena gue, lo pasti udah kalah tuh digebukin sama dua orang.
Ah, ngomong terus nih, cium keringet gua nih.
Ngomong terus lu.
Ah, elah, udah pecah makin pecah lagi yang ada.
Apa orang punya dia juga.
Tuh kan lo liat sendiri kan kelakuannya.
Gak jelas banget kayak gitu.
Gimana coba caranya gue mau bilang makasih sama dia?
Udah ogah duluan.
Ya berarti itu artinya si Boy itu tahu isi hati lo tuh kayak gimana.
Aduh, Raya, udah deh, lo tuh jangan mikir macem-macem.
Tadi juga gue terpaksa bareng sama Boy karena di tengah jalan ada kejadian.
Dan panjang banget kalau gue ceritain deh.
Yang penting endingnya lo dianterin sama Boy.
Ih, Raya lo tuh lama-lama nyebelin deh sama aja kayak dia.
Boy, tumben lama lu dari kampus.
Yang masih belum bisa move on dari sang mantan.
Pada ikutan lagi lu diem.
Oh, jadi lu gak suka sama mantan lo?
Kalau gue yang jadiin gimana?
Nggak gitu juga konsepnya.
Gimana sejauh ini udah bahas apa aja?
Tadinya mau bahas badan gue yang udah kurusan 2 kilo.
Tapi pada berisik aja.
Oke, jadi gini, Boy.
Kita tadi udah sempet ngebahas soal road race akhir tahun ini.
Dan gue sama Misro udah mutusin.
Kalau kita berdua bakal dampingin lu balapan tahun ini.
Lo berdua yakin?
Kita udah yakin banget, Boy.
Ya bagus deh.
Jujur gue seneng kalau lu berdua ikut.

Ini pertandingan yang serius.
Kita nggak boleh anggap remeh.
Persiapannya, latihannya juga harus sungguh-sungguh.
Sebagai orang paling tampan di sini.
Udah siap aja.
Gak usah pakai tampan.
Gue juga siap, Boy.
Tugas yang harus kalian kerjakan akan menambah nilai mata kuliah kalian.
Jadi tolong ya dikerjakan dengan baik dan sungguh-sungguh.